Video ini diunggah oleh akun Instagram.
@palopoinfo dan mendapat tanggapan beragam dari warganet.
Dalam narasi video, disebutkan bahwa kejadian ini terjadi.
Di salah satu warung mie ayam di Kota Palopo, Sulawesi Selatan.
Sementara itu dikutip dari detik.com,
Pemilik warung mie ayam yang dagangannya diviralkan.
Berisi kepala dan ekor tikus melaporkan penyebar video ke polisi.
Kepada polisi, pemilik warung mengaku warung mie ayam miliknya kini sepi.
Karena video tersebut.
Kapolres Palopo AKBP Alfian Nurnas menyatakan
Bahwa sang pemilik warung mie ayam merasa dirugikan.
Dan mengaku tidak pernah menggunakan bahan tikus seperti yang dimaksud.
Alfian sendiri mengingatkan masyarakat.
Khususnya bagi warga Kota Palopo.
Agar tidak cepat mengambil kesimpulan hanya berdasarkan video viral.
Saat ini polisi tengah mengidentifikasi pengunggah video.
Serta memeriksa pelapor dan saksi.